Astagfirullah. Jangan-jangan mau bunuh diri nih. Penjelasan aku dong. Aku tuh nggak tahu.
Sih. Nggak tahu rasanya cemburu. Atau rasanya nomor duain. Kamu tuh juga ngapain sih ngebelain dia terus?
Sampai kamu mau tinggal di rumah dia, ngapain sih? Jadi, kamu tahu nggak?
Sih? Kamu tuh udah bikin aku malu depan Nara. Nara tuh orangnya udah baik banget sama aku, yang udah nolong aku banyak banget.
Satu lagi, kamu tau gak? Aku tuh udah kayak cewek murahan di TV-TV. Jadi tolong ya, jangan pernah.
Kamu muncul lagi di depan muka aku. Hai. Sorry ya ngerepotin. Oh enggak, sebentar.
Masuk, masuk. Mau hujan bentar lagi.
Kamu kenapa sih? Kamu takut petir? Enggak. Ini aku pikir perempuan kan.
Suka takut petir, jadi aku mau jagain gitu. Maaf ya. Kayak anak kecil aja sih kamu.
Hah? Apa? Oh, enggak. Enggak, kita jalan ya, kita jalan.

Sampai ketemu nih. Habis aja. Bikin susah orang ngapain coba pakai.

Begini nih, kalau kenal sama Nona semuanya sial. Dipukul.
Lagi. Awas! Pembalasan dari Yang Maha Kuasa pasti membalas.
Jadi tolong ya, jangan pernah kamu muncul lagi di depan muka aku.
Jangan-jangan mau bunuh diri.
Aduh, kamu tuh.
Aku cari ke mana-mana, kamu di sini kamu ngapain, ah?
Kamu yang ngapain di sini?
Semua orang bingung nyariin kamu.
Aku jalannya ke sana, ke sini, ke sana.
Aku nggak akan pergi sebelum kamu pulang.
Aku gak mau, kamu gak ngerti ya?
Aku selalu aja jadi beban dan masalah baru untuk Nara.
Aku kasih tahu dia ya kalau ini semua ulah Jody.
Yaudah, nih, nih, nih.
Kamu kapan pun harus bisa ditelepon ya.
Keluarga kamu, aku nelfon kamu, angkat.
Jangan bikin orang bingung deh. Ya.
Susah aja kamu.
Aku gak nyangka Nara bener-bener baik ya sama aku.
Udah perhatian sama aku.
Pokoknya aku harus balas semua kebaikan kamu nanti, Nara.
Aku tahu selama ini Papa kecewa sama aku.
Tumben kamu ini nyadar.
Tetapi lebih bagus lagi kalau kamu itu bisa seperti.
Kita bikin kesepakatan aja.
Papa kasih aku waktu 3 bulan.
Dan dalam waktu 3 bulan, aku akan nunjukin sama papa.
Kinerja aku lebih baik dari Nara.
Jadi apa pun yang akan aku lakukan pasti lebih baik dari Nara.
Dan bila tidak.
Kalau enggak, Papa boleh kasih perusahaan itu sama siapa aja.
Siapa aja terserah.

Jadi papa ini nggak sabar untuk menunggu hasilnya.
Ya Papa lihat aja ntar gimana hasilnya.
Pokoknya aku jamin, Papa pasti nggak akan kecewa.
Mama nggak setuju.
Pa, Mama nggak mau kalau sampai Jody nggak berhasil.
Terus Papa dengan.
Dengan seenaknya ngasih semua perusahaan itu sama orang lain.
Orang yang nggak jelas siapa, bukan darah daging kita.